Jalan tol Trans Sumatera ruas Bakauheni Terbanggi terbesar di Lampung akan mengambil pinjaman kredit dari 7 bank senilai 8 triliun rupiah lebih.
Direktur Utama PT Hutama Karya I Gusti Ngurah Putra mengatakan nilai investasi pembangunan ruas jalan tol tersebut 16,7 triliun rupiah.
Rinciannya pinjaman dari bank sebesar 8 triliun dan equity sebesar 8,7 triliun rupiah.
Pemenuhan porsi equity dilakukan melalui penyertaan modal negara senilai 2,2 triliun dan dari penjualan surat utang korporasi sebesar 6,5 triliun.
Sementara 7 bank nasional yang akan menggelontorkan pinjaman tersebut di antaranya Bank Mandiri, BNI, BCA, dan Bank Permata.
Jalan tol Bakauheni terbagi memiliki panjang 140 km.
Proyek ini merupakan salah satu dari 24 ruas jalan tol Trans Sumatera yang dibangun Hutama Karya.